Komunikasi dan Informatika mengambil langkah tegas dalam memberantas berita hoax mengenai virus corona di Indonesia.
Menteri Kominfo Johnny Plate menyampaikan para penyebar berita hoax akan diberi sanksi hukum pidana dan material.
Menkominfo meminta masyarakat untuk tidak mudah percaya dengan kabar bohong yang beredar di sosial media.
Bahkan ancaman pidana akan diberikan bagi para pelakunya.
Selain itu, langkah pemerintah untuk mensosialisasikan pencegahan penyebaran virus corona juga ditunggu oleh masyarakat.
Dan melalui sambungan telepon kami sudah bersama dengan Menkominfo Johnny Plate. Selamat sore, Pak Menteri.
Selamat sore, Rifana.
Apa kabar, Pak Menteri?
Baik, baik, baik Rifana.
Oke, Pak Menteri, langsung saja ini ada ratusan kabar bohong atau hoax yang bertebaran di dunia maya terkait dengan virus corona.
Apa langkah tegas?
Kementerian Anda untuk mengatasi penyebaran berita hoax itu?
Gini ya, ada sampai dengan hari ini ada 158 itu hoax dan disinformasi yang termonitor melalui cyber drone-nya atau apa namanya, cyber patrolnya Kominfo.
Nah, saya perlu sampaikan pada masyarakat ya terkait dengan COVID-19.
Yang saat ini sudah menyebar dan tersebar.
Di lebih dari 64 negara dan epicentrumnya udah 5 negara.
Tiongkok, Korea Selatan, Jepang, Italia, Iran.
Dan di dalam negeri sudah ternyata sudah ada yang tertular virus yang seperti disampaikan oleh Bapak Presiden itu.
Maka ya kita harapkan sekarang ini waktunya Ibu Pertiwi memanggil kita semua putra-putrinya.
Untuk menjadi perisai bangsa negaranya, perisai keluarga dan masyarakat.
Dengan tidak menyebarkan hoax dan disinformasi.
Apalagi kalau menyebarkan hoax dan informasi, disinformasi.
Memproduksi dan menyebarkannya itu ada sanksi.
Ya, di bawah Undang-Undang ITE, sanksi pidana keras sekali.
Tolong dicek ya pasal 27, pasal 28 itu mengatur baik sanksi pidana maupun sanksi denda. Ya.
Material mahal sekali.
Jadi jangan, tidak ada gunanya dengan kita memproduksi dan menyebarkan hoax.
Kita merugikan diri sendiri, merugikan keluarga kita, merugikan masyarakat.
Merugikan bangsa dan negara.
Untuk apa itu dilakukan?
Oke, oke, Pak Menteri, apakah kementerian Anda akan menggandeng aparat kepolisian dalam menangkal berita hoax?
Ini? Di dalam melaksanakan tugas itu, Kementerian Kominfo kan bukan law enforcement ya.
Law enforcement itu adalah polisi, jaksa, hakim.
Tetapi ya kami.
Punya tugas dari hasil pengamatan traffic percakapan melalui drone.
Maka kami tahu langkah pertama biasanya dalam keadaan normal itu adalah apa ya?
Literasi, diseminasi, penjelasan dan seterusnya.
Tapi saat ini mengingat urgentnya masalah ini.
Maka kami telah melakukan dua hal.
Yang pertama, ya kami telah berkomunikasi dengan platform-platform.
Ya, kepada Facebook, Twitter, apa namanya, Instagram, banyak sekali.
Dan sebagian dari mereka ya sudah melaksanakan take down.
Ya, dan sebagian masih diperiksa.
Itu dilakukan terus menerus.
Yang kedua, ya, kami juga minta, ya sudah waktunya ini penegakan hukum.
Kami secara resmi ya walaupun ada MOU.
Dan dilakukan secara terus menerus.
Tetapi kali ini kami menyurati secara khusus Kepolisian Republik Indonesia.
Untuk melakukan penegakan hukum.
Bagi mereka-mereka yang tetap melaksanakan melakukan itu.
Maka polisi mengambil langkah tindakan hukum.
Dan tentu akan diproses.
Selanjutnya law enforcement proses pentahapannya itu ada di kepolisian.
Polisian dengan ini caranya.
Dan aturan serta prosedur yang ada di kepolisian.
Tentu kepolisian RI mengambil langkah-langkah yang prudent.
Ya, yang akuntabel juga.
Jadi kali ini tidak hanya diberi peringatan.
Tidak hanya persuasi, tetapi langkah penegakan hukum akan diambil.
Oke, Pak Menteri, ini meskipun menjadi tanggung jawab utama dari Kementerian Kesehatan,
Tapi bagaimana kementerian Anda ikut membantu untuk menjaga kerahasiaan?
Identitas pasien positif corona dan juga keluarganya.
Apa langkah Kominfo untuk melindungi data pribadi pasien, Pak?
Itu juga ya.
Itu yang terkait dengan hak-hak perlindungan hak pribadi ya.
Yang sangat ya, human rights itu hak-hak dasar masyarakat ya.
Itu hak asasi masyarakat.
Itu harus dijaga, dilindungi di banyak undang-undang, termasuk di undang-undang kesehatan.
Ini bukan Kominfo saja.
Ini pemerintah secara keseluruhan.
Pemerintah daerah ya.
Termasuk para gubernur, bupati, wali kota. Ya.
Dan ya keseluruhan perangkat bangsa kita.
Seluruh komponen bangsa untuk menghormati hak privat. Ya.
Apalagi yang terkait dengan virus corona ini. Ya.
Jangan sampai virus coronanya memang mengancam, membahayakan.
Harus kita tindak atasi dan melakukan langkah-langkah strategis untuk mengatasinya ya.
Tetapi yang lebih berbahaya adalah apa?
Dampak pemberitaan dan dampak dari apa?
Dari tidak bertanggung jawabnya kita dalam menangani virus corona.
Bukan saja pemerintah, tapi keseluruhan komponen masyarakat.
Pemerintah mengambil langkah-langkah tindak yang terukur, tegas ya.
Secara sekuens dan itu mengacu kepada standar WHO.
Tetapi yang terkait dengan kerahasiaan data pribadi.
Tolong dengan hormat, jangan.
Karena itu melanggar hukum juga, ya.
Dan itu kalau ditindak secara hukum jangan menyesal.
Ya, termasuk para pejabat yang mengumumkannya.
Saya mendengar tuh mulai dari pejabat seenaknya ngomong, tolong ikuti, cek dan recheck ya.
Ikut protokolnya dengan baik.
Jangan hanya supaya ada pemberitaannya, supaya muncul di TV, lalu seenaknya ngomong.
tapi efeknya merugikan negara merugikan masyarakat merugikan keluarga dan merugikan diri sendiri
jangan itu dilakukan

Peringatan keras dari Presiden terhadap para kepala daerah dan juga pejabat yang dengan sengaja menyebarkan data identitas pasien?
Bapak Presiden ya secara terbuka telah menyampaikan melalui konferensi pers atau melalui doorstop dengan minta untuk jangan dibuka rahasia pribadi.
Kalau presiden sudah menyampaikan itu sebagai kepala pemerintahan dan kepala negara, ya, instrumen di bawahnya, lembaga-lembaga di bawahnya pasti melaksanakan.
Karenanya hati-hati, jangan sembarang.
Hanya Nana, hanya ya tentu.
Menangani masalah COVID-19.

Tentu kita perlu waspada ya.
Perlu dilakukan dengan baik.
Hanya masyarakat jangan panik.
Masyarakat jangan sampai terlalu khawatir.
Berhati-hati dan waspada iya.
Untuk itu ikutilah petunjuk-petunjuk kesehatan.
Baik yang diterbitkan oleh Kementerian Kesehatan Indonesia.
Maupun oleh WHO.
Sudah disiapkan semua sekarang.
Sedang ditransmisikan ke masyarakat.
Disampaikan pada masyarakat.
Semua komponen masyarakat pusat dan daerah.
Tetapi beberapa pembatasan.
Jangan sebar hoax.
Jangan buat hoax.
Jangan sebar hoax.
Jangan juga membongkar data pribadi.
Itu hak yang paling dasar dan fundamental.
Nah, sekaligus ini yang menjadi pesan kepada kita sekalian.
Pemerintah sudah menyampaikan draft RUU PDP.
Ke DPR untuk memastikan perlindungan.
Terhadap hak yang sangat esensi.
Dan dasar ini di parlemen.
Mari kita sama-sama juga nanti.
Pada saat prosesnya.
Untuk mengambil bagian mendukung.
Dan menyelesaikan itu sebagai.
Legislasi penting dalam pelindungan.
Undang-undang atau perlindungan.
Hak hak dasar masyarakat.
Yaitu data pribadi. Oke.
Pak Menteri, ini kalau kita berkaca kepada
Pemerintah negara lain yang sudah melakukan.
Penanganan dan juga pencegahan.
Sosialisasi kepada masyarakatnya.
Terhadap warga negaranya.
Jadi mereka ini pemerintah lain.
Mengirimkan SMS alert kepada seluruh warga negaranya.
Dengan bekerja sama dengan operator.
Kenapa Kemenkominfo tidak sejak awal melakukan itu?
Untuk melakukan sosialisasi.
Sehingga masyarakat tidak panik, Pak Menteri.
Jadi begini ya.
Penanganan terkait dengan.
Itu lintas kementerian.
Dan diputuskan di kabinet.
Pusat informasi dan transmisi informasi.
Penanganan yang terkait dengan kesehatan.
Ada di Menteri Kesehatan.
Atau di Kementerian Kesehatan.
Karenanya Kementerian Kesehatan.
Call center dan lain sebagainya.
Untuk kepentingan terkait medis.
Pusat informasinya ada di
Dan sudah ada di kantor staf presiden.
Dan setiap hari kami berkomunikasi.
Saya aja baru selesai rapat di
Bagaimana mengatur komunikasi publik yang efektif.
Dan transmisi informasi.
Hasilnya.
Hasilnya kan ini dilakukan semuanya, ya. Termasuk
Penanganan melalui portal-portal.
Yang disiapkan itu informasi.
Dengan narasi tunggal.
Tidak saja di kementerian dan lembaga di pusat.
Tapi juga kepada pemerintah daerah.
Sehingga satu informasi kepada masyarakat.
Agar tidak membingungkan masyarakat.
Itu yang disampaikan bahwa medianya melalui.
Kami juga di sini melakukan itu.
Semua media-media termasuk GPR.
Yang ada di pemerintah di sini ya.
Tapi mungkin belum sampai di Nana barangkali.
Tetapi akan ada satu pusat informasi.
Dilakukan untuk lebih terpadu.
Di situ juga sudah jelas.
Diatur semuanya apa harus dilakukan.
Hal ini ditangani secara sungguh sungguh.
Dan ya terukur oleh pemerintah.
Dan bukan waktunya lagi.
Sekarang untuk cari kelemahan.
Yang ada waktunya sekarang.
Dan menjawab panggilan Ibu Pertiwi.
Mari kita jadi perisai bangsa kita.
Dari penyebaran lebih lanjut.
Mari kita selesaikan agar masyarakat kita.
Yang sudah tertular.
Bisa segera sembuh.
Dan efek lanjutannya.
Tidak perlu ada panic buying.
Pemerintah memberikan kepastian dan jaminan.
Tersedianya bahan-bahan pokok.

Bagaimana untuk menjaga
Untuk memenuhi kebutuhan demand.
Bahwa di sana sini ada kenaikan harga.
Itu harus juga terkendali.
Sehingga apa? Inflasi kita terjaga dengan baik.
Pemerintah ingin memastikan.
Tersedianya supply yang cukup.
Dan terjaganya daya beli masyarakat.
Oke, kita tunggu saja.
Bagaimana komitmen pemerintah.
Untuk memberikan jaminan rasa aman.
Kepada masyarakat agar tidak terjadi.
Kepanikan atas penyebaran virus corona.
Kami menunggu komitmen dan juga.
Realisasi dari tindakan ataupun.
Langkah strategis dari pemerintah.
Terima kasih sekali Pak Menkominfo.
Plate atas waktunya kepada CNN Indonesia pada sore hari ini.